Aduh.
Gua gulung juga nih, orang lagi kentang juga.
Kamu ndak kenapa-kenapa?
Mak kangen banget sama lu, Boy.
Kalau mak boleh milih.
Mak kepengen lu di sini terus deket emak.
Mak kagak boleh egois, Pak.
Mak mesti nurutin amanah babe lo.
Biar lo jadi anak yang soleh.
Kangen banget, Pak.
Ah, mak kagak mau nangis.
Mak, itu magicomnya kenapa, Mak?
Mau gue bawa ke tempat servis.
Mendingan, Mak, kita berdua aja yang servisin, Mak.
Gue juga tahu lu kemari pasti ada maunya.
Ini katorang dua sudah 2 hari tidak lihat de pu muka.
Apoy udah gue pesantren.
pesan tren mana mak
Mana, Mak?
Ngapain gue kasih tahu?
Mak, kalau kagak ada Bang Apoy, emangnya Mak nggak kesepian apa ya?
Gue gak bakal kesepian.
Karena Apoy biar jauh, jauh di mata, tapi deket di hati gue.
Jadi gue gak bakal kesepian.
Udah gitu dia di pesantren kan nuntut ilmu.
Mak, kita berdua, Mak, kan soibnya Bang Apoy, Mak.
Kalau kangen, Mak, kita kan bisa berkunjung ke sana, Mak.
Sebelum lu pada ini berdua nih sholat.
Kalau lu pada sholat baru gua anterin ke pesantren.
Bagaimana kalau katorang dua cari orang meninggal dulu?
Maksud lo dari orang meninggal mau ngapain? Mau sholat?
Kan enak, Mak, kita sholat buat orang meninggal.
Nah, abis itu katorang dapa jatah makan.
Iya, Mak, bener.
Wah, lu berdua stres ya.
Ya iyalah, mau belajar sholat aja nungguin orang meninggal.
Yang ada lu aja berdua yang meninggal.
Ntar gue suruh tuh orang kampung sholatin lu berdua.
Sekarang lu pada pergi gak?
Disuruh sholat nungguin orang meninggal, nyumpahin orang mati.
Sampai lupa deh kunci pintu.
Udah bener lu. Ayo, Mek.
Mimpi imut banget.
Yang gendut ya?
Prihatin lah senang saya mah.
Saya mau ngincer patin.
Awas ya, gue tempatin juga.
Lagi ada Patin. Ini.
Kamu mah bohong.
Ini.
Aduh.
Aduh.
Aduh.
Gimana sih dulu?
Gulung juga lu berdua lu.
Kamu ndak kenapa-kenapa?
Gak apa-apa cinta.
Cinta.
Apa-apa.
Kita cari tangga aja.
Nyari tangga.
Kita cari tangga yuk.
Lu tunggu sini ya.
Beneran.
Lulu, Wianti, masuk atuh.
Nah, ini kurang.
Kebetulan banget nih. Nih.
Tolong buangin sampah ke tempat sampah ujung sana.
Di ujung kampung. Buruan.
Ntar kalau nggak tahu tanya aja sama orang kampung.
Malu bertanya sesat di jalan, ya.
Ini buruan sana.
Ente nggak ngeliat lantai lagi dipel?
Kan jadi kotor.
Udah dibuang lah.
Main buang-buang aja lu.
Namanya sampah tuh harus dibuang.
Kalau ditimbun jadi sarang penyakit.
Eh, tahu nggak lu?
Bajunya Paang ada di sini.
Salah ente sendiri.
Baju orang pakai dibuang ke tong sampah.
Udah diem aja.
Lu banyak duit?
Kelar, Paang.
Eh, ente berdua jangan banyak ngobrol aja ya.
Itu lantai yang udah diinjek tadi.
Di rumah aja gue gak pernah disuruh buat.
Di sini lu suruh-suruh gua lu.
Eh, ini bukan rumah ente.
Ini pondok pesantren.
Eh, gini aja santai.
Lo ngepel aja yang bener, bebek.
Kagak, dikit doang.
Kalau jadi santri itu.
Udah belajar bertanggung jawab.
Abang juga yang kudu ngebersihin.
Kalau mau jadi jagoan.
Di pasar aja, Bang.
Bener, di pasar aja.
Udah. Di pasar.
Gua tadi udah kalem ya.
Gua yang megang pasar kencing.
Lu juga pada lu berdua lu.
Lu aja yang gemuk gua.
Lagi kurus-kurus lu, eh.
Apaan sih?
Baru saja didamaikan.
Sudah ribut lagi.
Mereka nggak mau bertanggung jawab nih.
Udah ngotorin lantai.
ga mau dibersihin sat
Untuk urusan kebersihan di tempat ini.
Semua mengikuti anjurannya Gabuk.
Karena Gabuk ini adalah ketua piket harian di tempat ini.
Apa kata Ustaz Jainal?
Ane itu ketua piket harian di pondok pesantren ini.
Berani bertanggung jawab.
Lama banget sih mereka nyari tangganya ya.
masih dapat pihak pipi seny cheering ya
masih apa parah kasih
gi epic pendidikan arah
terlenang seperti kegmbira el pas
tersebut lagi tolong